Di hadapan sekitar 6.500 kepala desa se-Indonesia,
Prabowo Subianto dan Anies Baswedan bergantian memberi materi bertemakan.
Membangun desa menjaga bangsa.
Para kepala desa ini sedang menghadiri Rakernas Asosiasi Pemerintah Desa Seluruh Indonesia.
Prabowo Subianto mengaku Abdesi baginya merupakan teman lama sejak belasan tahun.
Memperjuangkan kesejahteraan desa dengan disahkannya bantuan desa.
Di masa mendatang, dana desa dari pusat 1 miliar satu desa akan langsung diserahkan ke pemerintah desa.
Prabowo mengajak pemerintah desa menjaga kerukunan, persatuan bangsa.
Desa diharapkan dapat mengelola sumber daya alam dengan baik.
Hingga kita dapat menjadi negara yang makmur.
Abdesi bagi saya adalah.
Kawan seperjuangan yang lama.
Saya sudah berjuang bersama kalian.
Dari belasan tahun yang lalu, saudara.
Sementara Anies Baswedan mengajak pemerintah desa bersama-sama melakukan perubahan.
Guna kebaikan bagi desa hingga terjadi kemandirian maupun kesejahteraan.
Saya sampaikan, kita bersama-sama. Bahkan saya ungkapkan kepada Pak Desi.
Kita membuat roadmap sama-sama.
Perubahan untuk kebaikan bagi desa agar kemandirian terjadi dan agar kesejahteraan terjadi.
Apa yang ada sekarang harus ditingkatkan.
Yang kedua, apa yang ada sekarang harus dikoreksi.
Yang ketiga, apa hal yang ada sekarang yang harus tidak.
yang ketiga apa hal yang ada sekarang yang perlu dibuat baru
Empat, apa hal sekarang?
Yang perlu dibuat baru. Empat ini kita bangun.
Bersama-sama dan kami yakin di banyak tempat tidak seragam karena memang tantangan yang dibutuhkan di desa.
Semua bakal calon presiden diundang Rakernas Apdesi.
Guna memberi materi dalam Rakernas tersebut.
Sayangnya, hingga Rakernas berakhir,
Baca Pres Ganjar Pranowo tidak tampak hadir.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.